Dengan Pak Idoy.
Kang Valen mau bicara sama siapa?
Di sini nggak ada siapa-siapa, Kang Valen.
Saya mau bicara dengan Pak Idoy.
Debbie mau pakai ikannya lagi?
Gak usah, Kak.
Kalian tidurnya jangan malam-malamnya.
Besok pagi sebelum subuh kita sudah dandan.
Dua kan temen bu dokter sendiri, itu Bu Yola.
Kang Aceng, boleh nggak?
Kalau gitu jadi istri ketiga aja.
Aduh, istri ketiga teh posisinya mau diisi sama si Entin.
Dia tuh udah minta dari kemarin-kemarin.
Tolong dijagain posisi ketiga buat dia.
Bu Dokter Clara, bagaimana kalau Bu Dokter Clara jadi istri keempat saya?
Jangan kelamaan mikirnya, nanti keburu diisi sama cewek-cewek yang lain.
Gak apa-apa, Kang Aceng.
yaudah nggak apa apa istri keempat juga nggak apa apa
Alhamdulillah itu juga.
Yaudah kalau gitu jadi istri keempat aja ya.
Emt pasti senang banget saya punya istri tiga lagi.
Jadi bebannya EMT berkurang.
Dan ekonomi jadi naik.
Tapi nanti dulunya.
Kalau nanti di pernikahannya Ucuy banyak gadis-gadis cantik gimana?
Gadis-gadis Cidahu kan cantik-cantik.
Wah, saya harus jaga jarak nih sama Bu Dokter Clara.
Jadi biar kelihatan masih single.
Paling oke sedunia.
Mi, ada apa ini Mami telepon Papi?
Mami pasti kangen ya sama papi ya.
Sama dong, Papi juga kangen sama Mami.
Sama suami teh pasti kangen.
Papi teh salut sama emak.
Mak teh mau berjiwa besar.
Menerima dan memaafkan Mang Samin?
Mami minta maaf disuruh balik cepet-cepet sama emak.
Papi ngerti kok cantik.
Lagian kata emak juga itu kan demi kebaikan mami.
Pi, Mami ada berita bagus.
Aduh, berita bagus apa itu?
Mami dapat hadiah dari majikan Mami.
Kita ganti motor yuk.
Biar Iko tahu.
Kan kita motornya masih baru.
Terus kita teh beli apa?
Masa beli emas?
Juta cuma dapat berapa gram?
Nanti malah makin dibully sama Iko.
Disangkanya niru-niru dia.
Udah, tuker aja sama motor yang lebih bagus.
Ya udahlah, terserah Mami aja.
Kan papi sayang bener sama mami.
Udah ya, Pi.
Mami mau istirahat dulu.
Mi, jangan lupa ya ngimpin papi terus ya.
Papi soalnya di sini ngimpin Mami terus tiap hari.
Ih, Dadang teh bakalan kebakaran jenggot.
Motor saya baru keneh ya.
Dengan Pak Idoy.
Kang Valen mau bicara sama siapa?
Di sini nggak ada siapa-siapa, Kang Palen.
Saya mau bicara dengan Pak Idoy.
Mobil yang Pak Ido sewa buat besok.
Saya teh nyewanya dari Bogor, bukan dari Palentur and Travel.
Valen Tour and Travel ada di Bogor, Pak Idoy.
Kecamatan Palentur and Travel.
Saya mau memastikan.
Besok mobil mau diantar ke mana, Pak?
Ya terserah Kang Palen aja.
Itu kan mobilnya Kang Palen.
Saya bisa bicara dengan Pak Aceng?
Akang teh ke rumahnya aja.
Aceh ada kok di rumahnya.
Pak Ido besok tunggu di mana?
Besok saya ada acara ke Cidahu, acara nikahan.
Kalau Kang Palen mau ketemu saya.
Besok ke Cidahu aja, Kang.
Kita ketemu di rumahnya Mang Badrun.
Kang Palen teh siapa ya?
Kok dia kenal saya?
Pak, besok gimana jadinya, Pak?
Jemput saja besok di Ciraos sama Pak Karyo.
Ciraos di mananya, Pak?
Ih, dasar norak.
Buku tabungan aja pakai diposting di grup.
WA. Isinya 10.
Juta aja pamer.
isinya sepuluh juta aja pak mer
Mau pindah aja ke Saudi.
Besok Eda mau pakai baju apa?
Biar akang setrikain ya sekalian.
Akang sih gadai gelang pakai ketahuan orang-orang.
Malu, Kang, Eda jadinya.
Nih, Akang baca.
Gelang yang digadai udah jadi obrolan di grup.
Kamu bisa tidur ya?
Sama, Ama juga dulu.
Gak ada yang bisa tidur kalau di malam pernikahan.
Kang Cuy mikirin apa ya, Mak?
Mai juga dulu begini, gak bisa tidur.